Sebelum saya lanjutkan editorial view, kita simak dulu informasi berikut ini.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko menyatakan pemerintah sebelumnya telah menyiapkan 5 protokol untuk menangani wabah virus corona.
Protokol tersebut terdiri dari protokol untuk menangani kesehatan, komunikasi, border control, transformasi umum, dan juga kemaritiman.
pemirsa kepala staf kepresiden muldoko menjelaskan bahwa perkembangan kesehatan di jawa dan indonesia adalah hal yang sangat penting
Juga dari masyarakat. Oh, ini perlu kekurangan ini, Pak Moeldoko perlu diperbaiki ini. Oke, saya akan terima ya.
Akan kaji lagi, kita perbaiki lagi, kita perbaiki lagi.
Harapannya adalah ini nanti juga akan menjadi referensi untuk kebutuhan-kebutuhan berikutnya.
Tadi rasanya semuanya hampir semua sepakat kalau kemudian pemerintah agak gagap di awal.
Ketika ada kasus kemudian diumumkan, tapi justru yang terjadi akhirnya buntutnya adalah disinformasi kepada publik.
Mas Bambang melihat.
Kalau soal kemudian panic buying yang sempat terjadi, meskipun tampaknya sekarang sudah mulai agak reda ya.
Sempat di awal awal saja. Itu apakah buntut dari buruknya komunikasi publik itu?
Atau memang ini soal kepanikan warga saja secara spontan?
Kalau terus terang kalau soal kepanikan saya anggap itu agak universal ya.
Begitu ada pengumuman ada yang kena, saya kira hampir di semua tempat di seluruh dunia terjadi itu.
Dalam bentuk-bentuk yang nggak beda jauh lah ya.
Orang membeli itu ada kepanikan.
Tapi kalau buat saya tuh.
Justru sebaliknya ya yang saya khawatir itu.
Misalnya kalau saya bayangin lah Amerika negara yang begitu kuat dengan segala macam kemampuannya.
Dia tuh sangat serius ngadepin ancaman ini.
Sehingga seorang wakil presiden menjadi komandan dari semua.
Di kita tuh belum ada, seolah-olah ini seperti masalah kesehatan biasa aja gitu loh, nggak terasa.
Kalau Pak JK.
Ya, kalau Pak JK pasti udah lama.
Itu yang ditunjuk oleh Pak Jokowi.
Adalah komandannya Pak JK itu.
Yang sekarang ini nggak begitu ya Mas Bambang?
Enggak, sekarang ini jadi kayak sektoral sendiri-sendiri gitu loh.
tapi kan leading sektornya sepertinya ada di kemenkes sebetulnya kan
Loh, justru itu. Jadi ini seolah-olah cuma problem Kemenkes. Ini kan bukan problem Kemenkes.
Epidemi ini soal ketahanan nasional ini.
Ini udah menyangkut mau Kementerian Pertahanan, mau untuk logistik perdagangan, semua ini.
Perindustrian kena, ekonomi semua ini.
Jangan kaget ya kalau pertumbuhan ekonomi Indonesia mungkin 4, sekian persen tahun ini gitu loh.
Jadi ini krisis ini sebetulnya gitu loh.
Tapi kalau kita lihat suasana di atas.
Seperti nggak ada krisis ini gitu loh.
Menurut saya bukan pengen mereka panik, tapi ada cek cek cek cek gitu loh.
Ya kalau kita lihat negara lain lah gitu kan.
Ada apa, wah ini serius, ini dampaknya bisa ke mana-mana.
Maka kita harus lakukan langkah A, B, C dan komandannya siapa gitu kan.
Di sini nggak ada. Jadi seolah-olah ini kesehatan ya udah.
Kesehatan. Oke, Mas Revo gimana? Punya pandangan yang sama atau ada hal yang berbeda?
Persoalan bersama sebenarnya.
Jadi ini memukul semua lini kita.
Jadi misalnya nih ya, sekarang berapa persen pariwisata kita yang terpukul misalnya.
Berapa banyak orang yang tidak datang ke tempat wisata.
Padahal di tempat wisata itu banyak orang bergantung hidupnya kan.
Rumah makan, operator misalnya operator diving, penginapan, rental mobil dan sebagainya.
Saya mendengar informasi ya, memang harus dicek lagi, tapi.
Bahan baku industri.
Bahan baku industri.
Pariwisata di Sulawesi Utara misalnya menjadi tujuan dari.
Kabarnya seperti itu.
Itu cukup memukul.
Lini-lini semua kan harus terlibat.
Siapa yang akan menjamin ketahanan pangan kita misalnya, pasokan distribusi.
Siapa yang akan distribusi masker dan sebagainya.
Ini kan membutuhkan banyak koordinasi.
Sampai pada siapa yang harus bertanggung jawab untuk menenangkan masyarakat.
Kominfo misalnya, bagaimana Kominfo harus melakukan campaign campaign menenangkan.
Apa yang harus kita lakukan.
Selama ini kan kita melihat banyak poster poster itu.
Lebih banyak dilakukan oleh individu individu, influencer influencer di media sosial.
Atau warga atau lembaga lembaga non pemerintah.
Seharusnya ini kan harus ada nih Kominfo proaktif memberikan.
Entah itu dalam bentuk iklan layanan masyarakat.
Campaign di media sosial dan lain-lain.
Jadi artinya sebenarnya ini persoalan bersama yang harus kita.
Apa namanya, keroyok bareng bareng supaya epidemi ini tidak semakin melebar.
Bang Usman ada pandangan yang lain?
Atau begini, apakah Anda melihat juga perlu apa yang tadi disampaikan oleh Mas Bambang?
Bahwa ini perlu satu orang begitu ya, satu komando untuk bisa menangani krisis ini begitu.
Ya tadi saya sampaikan, andai wapresnya Pak JK, pasti Pak JK yang akan menjadi komandannya.
Nah, kemudian bagaimana sekarang?
Kalau kita lihat kasus ini kan melibatkan lintas sektoral.
Kemenko PMK tidak cukup karena melibatkan Kemenlo yang tidak di bawah dia.
Iya kan? Melibatkan Kominfo yang juga tidak di bawah dia.
Nah, karena itu yang mestinya menjadi komandan siapa?
KSP, Kepala Staf Kepresidenan, karena dia lintas semua kementerian begitu loh.
Mestinya seperti itu.
Nah, ini kita belum melihat, yang baru ditunjukkan jubir.
Tapi belum ada komandannya siapa nih begitu.
Kalau menurut saya dengan kondisi seperti ini, katakanlah wapres punya tugas yang lain.
Maka Pak Muldoko ini yang mestinya.
Karena dia membawahi pada dasarnya, mengkoordinasikan semua kementerian.
Menko tidak cukup. Karena lintas sektor tadi Kementerian Perdagangan.
Kementerian apa itu kan di bawah Menko Perekonomian.
Kementerian Pertanian juga seperti itu.
Maka KSP mestinya yang menjadi komandan di sini begitu.
Karena semua lini bisa terdampak dari isu corona ini.
tidak hanya soal kesehatan tadi yang di sampaikan oleh mas bambang
Jadi misalnya Pak Muhajir itu kan tidak membawahi perdagangan.
Dia hanya membawahi kebetulan Kementerian Kesehatan.
Yes, dia bawahi.
Tapi Kemenlu kan tidak.
Karena ini berhubungan dengan WHO, dengan negara-negara lain.
Ketika ingin memulangkan misalkan ingin mengevakuasi.
Nah, jadi saya kira kalau di dalam struktur pemerintahan kita.
Itu kan keberadaan dari KSP adalah untuk itu.
Mengkoordinasikan seluruh kementerian begitu.
Yang tidak bisa dicakup oleh Menko begitu loh.
Mas Bambang, apakah ini kemudian ketegasan seorang presiden?
Atau apa sih untuk menyelesaikan, menangani kasus ini?
Pilihan lainnya ya presiden ambil alih komando.
Saya ambil alih.
Dan tiap minggu dia bikin pengumuman.
Ini yang terjadi.
Masyarakat merasa tenang.
Dan akan merasa, oh, ini soal serius.
Presiden turun tangan sendiri.
Kita mendukung aja.
Ada hal-hal seperti misalnya presiden membuat stimulus ekonomi misalnya.
Dan lain sebagainya itu.
Bukankah itu suatu upaya juga untuk bisa mengantisipasi?
Ya, tapi menurut saya kan agak unik ya.
Ini kan aneh.
Sedangkan Singapore Airlines aja dia menurunkan frekuensi penerbangannya gitu loh.
Jadi bagaimana kita mengharapkan misalnya orang datang karena diskon.
Tapi dia nggak tahu di situ nanti kalau dia kena virus dia ke mana.
Terus gimana protokolnya?
Kan mestinya sebelum melakukan itu bilang dulu.
Setiap daerah ini kami sudah ada sistem.
Kalau ada yang sakit langsung akan masuk situ.
Anda nggak akan terlunta-lunta.
Stimulus di bidang pariwisata itu juga harus hati-hati.
Saya setuju banget.
Jadi stimulus untuk dalam negeri.
Ya misalnya begini.
Wisatawan domestik lah.
Karena kalau wisatawan asing yang kita berikan diskon itu nggak bisa begitu loh.
Justru berbahaya kan.
Kalau lepas kontrol misalnya lewat bagaimana kita?
Yang kemarin juga kan dari Jepang itu kan masuk tidak terdeteksi.
Walaupun mungkin ini memang virus coronanya sedang mengalami mutasi kan.
Mungkin waktu dia masuk tidak menunjukkan tanda-tanda.
Jadi saya kira ya memang protokol-protokol tadi itu mesti dilihat hati-hati.
Terutama dalam konteks diskon pariwisata.
Insentif buat pariwisata ini harus hati-hati.
Oke, Mas Revo seperti apa dari Anda?
Ya memang sekarang ini siapa yang harus mengambil alih komando gitu.
Apakah KSP, apa presiden langsung, atau presiden bisa aja.
Menunjuk, ya. Menugaskan begitu ya.
Mengeluarkan kepres siapa gitu yang menugaskan.
Entah BNPB atau siapalah.
Tapi yang jelas harus ada yang bisa mengkoordinasi semua lini sektor ini.
Karena memang ini nggak bisa sendiri-sendiri.
Misalnya begini, pendidikan terdampak atau tidak, itu kan juga pasti harus ini. Di Washington DC sekolah.
Di Washington DC sekarang setelah ada 11 kasus itu.
Akhirnya ditutup kan sekolahnya.
Nah, seperti itu. Berapa lama?
Kemudian bagaimana dengan pameran pameran yang sekarang ada.
Itu kan banyak mengalami rescheduling kan.
nah itu kan paling pertama
Haruskah kita melihat sampai sejauh itu, Mas Revo?
Harusnya ya, harusnya mengantisipasinya seperti itu.
Karena kan sekarang larangan bepergian kan terjadi di banyak tempat.
Protokol protokolnya itu juga kita masih belum sepenuhnya mengerti loh.
Bagaimana mensosialisasikan protokol ini.
Oke lah, sekarang setiap kepala daerah itu sudah mengeluarkan protokol.
Gubernur DKI misalnya, dia sudah ngomong bahwa kalau misalkan ada warga yang merasa dirinya terkena virus corona.
Jadi tidak perlu datang ke rumah sakit karena Dikhawatirkan nanti dijemput. nanti dijemput.
Tapi bagaimana dengan orang, Gubernur Jawa Barat juga mengatakan hal yang sama.
Tapi bagaimana dengan orang orang yang misalnya saya tinggal di pinggiran Jakarta, Depok.
Apakah harus nelpon ke Bandung?
Apakah harus dibawa ke rumah sakit Hasan Sadikin misalnya.
Atau rumah sakit yang menjadi rujukan di Bandung.
Karena KTP saya KTP Depok.
Bisa nggak kalau misalkan orang Depok itu dibawanya ke Jakarta?
protokol protokol seperti itu kan masih ada
Masih banyak orang yang belum mengerti.
Atau tinggal di Depok, kerja di Jakarta.
Merasa pas sakitnya di Jakarta, teleponnya siapa?
Ini harus banyak yang harus disosialisasikan. Banyak ini faktor turunannya sebenarnya.
Nah, bicara soal kepala daerah, apakah kemudian manuver atau langkah-langkah yang diambil oleh kepala daerah masing-masing ini
Kemudian menjadi satu hal yang cukup membantu atau justru membuat semakin publik semakin bingung?
Karena begitu banyak tokoh yang bicara, atau betul kata Pak Mahfud MD bahwa ini justru dijadikan panggung politik oleh para kepala daerah.
Usai jeda kami akan segera kembali.